Saya cuma mau ketemu mama saya kok.
Ya udah deh kalau gitu saya tinggal ke dalam ya, Bu.
Dewi bawa mama ke rumah ini, Ma.
Emangnya mama betah?
Pulang aja yuk sama Nisa yuk.
Gak ada siapa-siapa di sini.
Pasti ada di sekitar sini.
Mobilnya juga nggak ada.
Ini punya Abi.
Itu punya Abi.
Pasti ada di sekitar.
Sekitar sini. Abi! Abi!
Abi! Pasti ada di sekitar sini, Mas. Dewi. Dewi, Dewi, Dewi, Dewi, Dewi, Dewi. Mendingan kita pergi dari sini.
Sini sekarang ya. Enggak. Dewi, kita jangan Dewi, jangan. Jangan. Darah Abi. Dewi.
Kita nggak tahu itu.
Ya, kita nggak tahu.
Itu memang darah segar, tapi kita nggak tahu apa yang terjadi di

Kita nggak tahu kalau itu darahnya Abi.
Udah, kamu harus tenang.
Reva.
Coba telepon Reva.
Dewi pasti sama Mas Fahri nih.
Apa Bobby yang telepon mereka kasih tahu semuanya?
Bikin rusak semua rencana aku.
Semuanya akan baik-baik saja.
Kita pergi dari sini.
Pasti aku dituduh sama mereka.
Mana mereka tahu kalau tadi aku tuh cuma ngegertak mereka doang.
Dewi, semuanya akan baik-baik saja.
Kalau kayak gini, nanti malah aku yang kena kasus hukum.
Sama polisi dikira percobaan pembunuhan atau penculikan gak sih?
Bobby nih, nyusahin aja tau gak?
Retno, kuenya dimakan ya.
Thank you.
Ibu Retno Haryokusumo yang terhormat.
Mana pakai baju murahan gitu lagi.
Tapi kalau aku nekat bawa mama balik ke rumah.
Nanti apa nggak malah bahaya buat aku?
Jangan-jangan malah aku yang diusir sama Reva.
Kok panik begitu, Bu? Masuk. Kenapa, Bu? Ya Allah.
coba bahasanya aja
Pak! Pak!
Aku
Mohon maaf, Pak. Untuk saat ini keadaan Abimanyu sangat kritis.
Karena dia kehilangan banyak darah.
Jadi Abi belum sadar?
Dan kami sangat membutuhkan donor darah untuk Abimanyu.
Apakah Anda orang tuanya?
Oh ya, kebetulan.
Ibu, apakah Ibu bersedia untuk mendonorkan darah?
Syukurlah kalau orang tuanya bersedia mendonorkan darah.
karena pasien ini memiliki keadaan yang sangat kritis
karena pasien ini memiliki keadaan yang sangat kritis

karena pasien ini memiliki golongan darah yang sangat langka
tetapi golongan darah saya ada
Kalau gitu biar saya aja, Dok.
Kebetulan golongan darah saya juga AB resus negatif.
Kenapa harus donor darah segala sih?
Aku kan gak pernah tahu golongan darah Mas Bayu apa.
Jangan-jangan abis ini kebongkar lagi semuanya.
Ya ampun, Dewi.
Kita harus ke rumah sakit ya.
Kamu tunggu di sini.
Aku akan cari mobil.
Kita akan langsung ke rumah sakit.
Kamu tunggu di sini ya.
Kamu tunggu ya.
Kita ke rumah sakit.
Pacar saya, Pak.
pak pak pak
Pak, pak, pak.
pak pak pak
pak pak pak
Saya nggak ada waktu.
Pak, pak, pak.
Pak, pak, pak.
Saya dokter, Pak.
Pacar saya harus dibawa ke rumah sakit sekarang.
Bapak bisa antar?
Baik, saya antar, Pak.
Ya, oke ya, Pak.
Tolong dibantuin ya.
Dewi, kita ke rumah sakit sekarang ya.
kaulah dua aku kesal sekali
Sabar ya, sabar.
Aku seneng banget mah dengernya.
Oh, jadi ini anaknya Bu Retno?
Ya Allah, cakep bener.
Yaudah yuk masuk ke dalam.
Kangen-kangen aja di dalam aja ya.
Enggak, enggak, enggak, enggak.
Ya udah kalau gitu dibikinin minum aja ya, Bu ya.
Saya cuma mau ketemu mama saya kok.
Ya udah deh kalau gitu saya tinggal ke dalam ya, Bu.
Dewi bawa mama ke rumah ini, Ma.
Emangnya mama betah?
Pulang aja yuk sama Nisa.